Kafe kini bertebaran di seluruh pelosok Indonesia.
Namun tak banyak yang mengetahui bagaimana proses kopi sejak ditanam hingga berada dalam cangkir.
Di sekitar Bandung, beberapa perkebunan kopi membuat paket wisata kebun kopi.
Daerah Pangalengan yang merupakan daerah pegunungan di Kabupaten Bandung
Dikenal sebagai kawasan penanaman kopi Arabica.
Udara pegunungan, pemandangan yang asri, dan perkebunan kopi.
Kini mulai dikemas menjadi sebuah destinasi wisata, yaitu wisata kebun kopi.
Wisata kebun kopi ini digagas Malabar Mountain Coffee.
Sebuah perkebunan kopi seluas 60 hektar yang baru beroperasi 4 tahun silam.
Sejak awal tahun ini mereka membuat paket wisata kopi.
Wisata ke sini lebih kepada edukasi di mana para pengunjung bisa melihat kebun kopi ya.
Dari mulai misalnya bertanya tentang varietas, pemeliharaan.
Kalau pada saat musim panen bisa ikut memetik.
Kemudian kita biasa di sini ada cupping ya. Cupping itu adalah uji cita rasa kopi, mutu kopi.
Nah, kemudian di bawah itu ada kantor dan ada pabrik.
Di sana kita bisa melihat processing kopi pasca panen.
Berada di ketinggian sekitar 1.400 meter di atas permukaan laut.
Dengan 200.000 pohon kopi, wisata kebun kopi memberikan pengalaman baru bagi para pengunjung.
Saya sendiri bukan pengguna kopi, pencinta kopi, tapi kepengen aja katanya oke banget deh.
Jadi pengen ke sini sekalian lihat langsung, oh ini perkebunan kopi seperti ini.
Di kawasan Pangalengan lainnya terdapat Malabar Kopi Indonesia yang juga menawarkan wisata kebun kopi.
Wisata ini tidak melulu di alam terbuka, ada juga di dalam ruangan.
Pengunjung bisa melihat proses hilir kopi, mulai dari bagaimana biji kopi disangrai,

pembelian kopi di sangrai dihidangkan
pembelian kopi di sangrai dihidangkan
Mulai membuka pintunya untuk wisata kebun kopi sejak awal tahun 2008.
Antusiasme wisatawan kebun kopi di Malabar Kopi Indonesia terlihat dari banyaknya jumlah pengunjung.
Ini rombongan-rombongan itu sekali datang itu lebih daripada 10 orang.
Tapi dibatasi juga tidak lebih daripada 30 orang untuk kita mempermudah mengkoordinirnya.
Kalau dilihat dari kedatangan pengunjung yang wisata kopi ini rata-rata satu bulan itu sampai 600 pengunjung.
Dilihat dari presentasi produksi kebun kopi Arabica di Kabupaten Bandung yang mencapai 6 juta ton lebih,
Dan mencapai 60% produksi perkebunan, wisata kebun kopi di Kabupaten Bandung sangat potensial untuk dikembangkan.
Kalau potensi kebun kopi di Kabupaten Bandung sebenarnya hampir merata.
Kita punya 31 kecamatan, paling tidak 20 kecamatan kita punya kebun kopi.
Saya sebutkan misalkan.
Pangalengan. Pangalengan itu di Pangalengan dan sekitarnya.
Mulai dari Cimaung, Pangalengan, Kertasari.
Pada tahun 2017 lalu, jumlah kunjungan wisatawan ke Kabupaten Bandung lebih dari 2 juta pengunjung.
Dengan maraknya wisata kebun kopi ini, diharapkan jumlah wisatawan pun akan meningkat.
Wilam Nasution, Kabupaten Bandung.